Nino telah benar-benar pergi meninggalkan dia.
Elsa gak akan bisa sembuh.
Sama seperti mama dulu.
Mama gak bisa berdamai.
Karena belum bisa menerima kenyataan bahwa Roy telah pergi meninggalkan mama untuk selamanya.
Tapi pada akhirnya mama kan sekarang sudah berdamai.
Jessica tidur siang ya.
Kok tidur mulu sih, Sus?
Gak mau ah.
Aku mau sama Neneng ketemu sama suaminya Elsa.
Jessica, di sini aja ya.
Aku mau keluar.
Kamu mau telepon papa kamu nggak?
Aku hubungi papa kamu dulu ya.
Boleh saya tahu Jessica orangnya seperti apa?
Ngapain kamu tanya-tanya Jessica?
Pasti mau genit-genitan ya?
Saya cuma pengen tahu, boleh?
Kan?
Ngapain juga gue percaya sama orang ini.
Lagian gak mungkin Jessica yang gue cari ada di tempat ini kan.
Pada pengen foto bareng apa sama Nenek?
Foto yuk biar ada kenang-kenangan.
Hmm.
kalau kamu kok lupa bisa cek yang berikutnya ya
Ke handphone Neneng ya.
Aneh banget jadi orang dibohongin mau.
Orang itu suster dikata Jessica.
Lagian sih belum juga kenalan, tukeran nomor handphone.
Udah mau kirim foto.
Makasih, Za.
Semua aman, Ma?
Kan udah Riza yang jagain mama sama Rena.
Masih ngebahas tentang Nino, Ma.
Masih manggil namanya Mas Nino terus.
Mama bisa merasakan apa yang dirasakan Elsa.
Selagi Elsa belum bisa berdamai.
Menerima kenyataan bahwa Nino telah benar-benar pergi meninggalkan dia.
Elsa gak akan bisa sembuh.
Sama seperti mama dulu.
Mama gak bisa berdamai karena belum bisa menerima kenyataan bahwa Roy telah pergi meninggalkan Mama untuk selamanya.
Tapi pada akhirnya mama kan sekarang sudah berdamai.
Dan mama sekarang jadi tambah lebih kuat.
Itu karena mama punya kalian.
Dan juga si balon biru nanti.
Udah jadi sumber kekuatan baru buat mama.

Sorry, Pak, saya nggak sengaja.
Mobil plat 770 NLY sudah pergi dari Harapan Kasih.
Mobil dengan plat 770 NLY itu bukan plat mobilnya Al.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak. Ada apa, Pak?
Al, kamu lagi di mana, Al?
Saya lagi di jalan pulang, ini habis dari tempat rehabilitasinya.
Elsa sama Andin, Mama dan juga Rena.
Mobil plat 770 NLY sudah pergi dari Harapan Kasih.
Tadi di chat itu ditulis mobil meninggalkan HK. Apa?
Apa mungkin HK itu Harapan Kasih tempat rehabilitasi Elsa?
Ya, begini, tadi ada pengunjung di cafe Papa.
Handphonenya jatuh dan papa bantu ambilkan.
Nah, di chat handphone itu tertulis.
Mobil berplat 770 NLY.
Sekarang meninggalkan HK.
Kalau tadi kamu bilang kamu dan Mama dan Andin.
Habis dari tempat Elsa.
Berarti HK itu bisa jadi Harapan Kasih.
Pa.
Papa lihat orangnya seperti apa nggak, Pak?

Masih di sana?
Kalau masih di sana boleh saya minta tolong Papa fotokan wajahnya?
Aduh, baru aja keluar.

Iya Pak, hati-hati Pak.
Pak Surya, lagi
Pak?
hanya ada yang bisa dikira
Bentar.
bentar ya bentar
Aduh, kurang jelas lagi.
Aku gagal, plat nomor mobilnya juga nggak kefoto.
Ya, ada apa?
Creamer dan beberapa kopi stoknya menipis.
Bapak.
Yaudah, nanti saya ke sana ya.
Kalau memang benar yang Papa Surya bilang, kira-kira siapa ya?
Siapa yang mengawasi gue sedetail itu?
Sampai-sampai dia tahu gue ada di Bandung. Atau mungkin.
Mungkin pelakunya udah membuntuti gue dari rumah.
Semoga Papa Surya bisa dapetin wajah.
Semoga Bapak Surya bisa dapetin foto wajah orang itu.
Mas ada.
Nah.
Assalamualaikum, Pak. Gimana?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa coba foto tadi, tapi orangnya keburu pergi.
Ini Papa tadi sempat foto belakang mobilnya.
Tapi plat nomornya nggak jelas juga.
Foto yang tadi sempat Papa foto, tolong kirimkan ke saya aja, Pak.